Hari terakhir penyelenggaraan Indonesia International Motor Show.
Minggu siang dimanfaatkan puluhan ribu warga Jakarta dan sekitarnya.
Untuk melihat model kendaraan pribadi keluaran terbaru.
Beragam diskon dan hadiah ditawarkan untuk menggait konsumen.
Dan meningkatkan penjualan di tengah kelesuan pasar otomotif.
Dan koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama saat ini berada di arena IIMS.
Dito, apa yang Anda temui cukup menarik pada penutupan IIMS hari ini?
Berapa banyak penjualan yang sudah berhasil didapatkan?
Ya Putri, seperti Anda bisa lihat saat ini saya berada di sebuah mobil off-road.
Dan ini mungkin menurut saya yang menarik bahwa hari ini ternyata diselenggarakan.
Dan di samping saya saat ini Saudara Iwan Sugi, salah satu eksibitor dari Rock Rolling.
Dan juga pendiri komunitas rock rolling di Indonesia sendiri.
Halo, selamat siang Pak Iwan.
Pak Iwan, saya mau tanya nih, kan rock crawling kompetisinya sudah selama 5 tahun tidak ada ya.
Nah, sekarang diselenggarakan lagi nih, gimana perasaannya nih ada penyelenggaraan kompetisi lagi?
Ya, pada dasarnya saya sangat bersyukur sekali dan berterima kasih atas kesempatan ini.
Karena memang terakhir kita ngadain rock rolling itu di 2010.
Jadi dengan diadakannya.
Event rock rolling untuk permulaan di IIMS ini.
Itu mudah-mudahan bisa kembali menghidupkan kompetisi rock crawling yang udah lama mati suri.
Bener-bener, boleh kita sambil coba sekarang nih.
Baik Putri, kita sekarang akan mencoba untuk gimana menjajal lintasan dari Rock Rolling ini sendiri.
Mungkin mohon maaf kalau saya tidak ada di frame, tapi perlu saya jelaskan, kita akan sembari ngobrol juga dengan Pak Iwan.
Pak Iwan, kita mau tanya sejarah dari Rock Rolling ini sendiri berapa lama sih, Pak?
Awal kita main rock rolling ini itu di tahun 98-99, tapi itu sifatnya masih hiburan biasa aja.
Cuma beberapa penggiat yang coba menggalakkan itu.
Bahkan waktu di bawah tahun 2000-an itu kita sempat main pada saat bulan Ramadan.
Jadi kita mainnya di bulan puasa itu setelah sholat taraweh.
Kita main sampai menjelang sahur.
Untuk lomba pada ajang kali ini diikuti oleh berapa peserta nih kalau boleh tahu nih Pak Iwan nih?
Untuk kali ini pesertanya lumayan ya, karena persiapannya nggak terlalu lama juga.
Tapi untuk event ini kita masih bisa dapat untuk awal kemarin itu 15 peserta.
Karena ini menggunakan sistem gugur.
Jadi untuk final ini tinggal sisa 6 peserta aja yang untuk di final hari ini.
oke baik pak iwan
Baik, Pak Iwan.
Untuk pertanyaan tadi Putri yang kedua soal penjualan.
Saya dapat informasi bahwa hingga pada hari Jumat pukul 18 setidaknya sudah ada sekitar transaksi 8.000 mobil dengan nilai sebesar 2,1 triliun rupiah.
Dan ternyata target itu sudah melampaui target yang telah ditetapkan oleh penyelenggara sebesar 2 triliun rupiah.
Bahkan sudah melampaui target tahun lalu yang sebesar 1,6 triliun rupiah dengan penjualan sekitar 5.000 kendaraan.
Putri. Baik, terima kasih Arya Dita Utama langsung dari Arena IMS.